Jelang perayaan Tahun Baru, puluhan anak-anak ABG yang menggelar aksi balap liar di kawasan Jalan Ahmad Yani Sidoarjo.
Diamankan petugas Polresta Sidoarjo.
Aksi kejar-kejaran pun tak terhindarkan saat petugas mencoba mengamankan para pembalap liar yang mencoba kabur.
Aksi kejar-kejaran antara petugas dan para pembalap liar tak terhindarkan di kawasan Jalan Ahmad Yani Sidoarjo Minggu dini hari.
Petugas terpaksa membubarkan aksi balap liar dengan mengepung sejumlah akses jalan.
Alhasil petugas berhasil mengamankan dan menilang puluhan ABG beserta kendaraannya.
Petugas terpaksa mengamankan kendaraan sejumlah ABG karena tak dapat menunjukkan surat-surat kendaraan.
Apalagi banyak kendaraan mereka yang tidak sesuai standar.
Petugas kali ini harus melakukan tindakan tegas karena sudah beberapa kali memberi peringatan.
Harapannya kita tidak ada lagi.
Orang lain, kenyamanan orang lain, agar segera berhenti.
Kalau tidak, kita tetap akan bubarkan.
Jangan salahkan kita apabila kita menangkap.
Rencananya razia balap liar akan terus dilakukan petugas Polresta Sidoarjo.
Untuk menekan tingkat kecelakaan dan tingkat kriminalitas di Kota Sidoarjo.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.